Jelang keberangkatan kloter pertama jemaah haji 2017 pada 28 Juli nanti,
Panitia penyelenggara ibadah haji PPIH kini masih mengurus kelengkapan dokumen para jemaah.
Sementara persiapan penyambutan jemaah haji di Tanah Haram ini masih dilakukan dan juga diharap sudah siap.
Musim haji 2017 sudah di depan mata, lebih dari 220 ribu jemaah dari tanah air akan mengikuti ibadah haji ke Tanah Suci.
Kementerian Agama sebagai penyelenggara pun menegaskan segala persiapan bagi para jemaah.
Baik di tanah air maupun di Arab Saudi hampir rampung, termasuk kesiapan asrama haji di 13 embarkasi di tanah air.
Yang akan menerima kloter pertama pada 27 Juli nanti.
Dengan kesiapan petugas yang memadai, Kemenag berharap.
Kepuasan para jemaah haji akan meningkat tahun ini.
Tahun lalu, Badan Pusat Statistik atau BPS mencatat indeks kepuasan jemaah haji terhadap pelaksanaan haji mencapai 83%.
Persiapan di Tanah Suci pada hakikatnya sudah betul-betul mendekati final.
Karena semua hotel-hotel baik di Mekah, di Madinah itu seluruhnya sudah dikontrak.
Tinggal menunggu kedatangan jamaah saja, juga perusahaan catering yang kita kontrak juga sudah siap.
Lalu armada-armada bis yang kita sewa itu juga.
Jadi praktis semuanya sudah relatif sudah siap di tanah air.
Tinggal persiapan 1-2 yang sifatnya sangat teknis saja.
Sementara kita sekarang fokus pada persiapan di tanah air.
Khususnya dalam penyelesaian dokumen perjalanan, paspor, dan visa.